Nafas ekonomi di bursa baju bekas Pasar Senen, Jakarta Pusat kembali bergairah.
Pasca sempat lesu dihantam pandemi.
Baju-baju bekas impor layak pakai yang ditawarkan sangat memikat para konsumen.
Mulai dari bawahan, atasan, sampai sweater ataupun hoodie.
Untuk pria ataupun wanita lengkap dijajakan.
Harga yang ditawarkan pun bervariasi.
Mulai dari Rp5.000 sampai Rp150.000.
Biasanya pakaian yang digantung di bawah dijual lebih murah daripada yang digantung di atas.
Perbedaannya, pakaian yang digantung di atas adalah pakaian bekas merek ternama yang sudah disortir.
Harga pakaian yang digantung di atas rata-rata di atas Rp100.000.
Sedangkan yang digantung di bawah mulai dari Rp50 sampai Rp80.000.
Kalau di sini nih.
Kalau lagi rame ada kadang 10 juta.
Kadang kalau sepi 4 juta.
Kalau tengah-tengahnya 5 juta gitu.
Kadang sepi banget bisa 2 juta toko segede ini.
Kalau lagi sepi banget.
Para konsumen yang berburu pakaian bekas di Pasar Senen mengakui.
Harga miring menjadi alasan utama mereka rela berbelanja di Pasar Senen.
Meski tak senyaman berbelanja di pusat perbelanjaan,
Mayoritas konsumen yang berbelanja adalah konsumen lama.
Itu kan kalau thriftingan kan barangnya bagus ya, sama harganya agak lebih miring.
Karena dulu aku juga udah biasa sih dari dulu kayak gini.
Nah, miringnya seberapa tuh?
Ketimbang kalau kita beli baru dengan kualitas yang sama.
Bisa 2 kali, 3 kali lipat.
Persatuan Pedagang Pakaian Senen berharap pemerintah terus menggalakkan vaksin.
Agar masyarakat semakin nyaman untuk berbelanja.
Arief Kurniawan, Egy Agung, Jakarta.